Rumah sakit Al-Ahli di Gaza hancur dan terbakar setelah digempur militer Israel pada Selasa.
Jurubicara Kementerian Kesehatan Ashraf Al-Qudra menyebut Israel menjadikan rumah sakit itu sebagai target serangan udara.
Dalam rekaman video, tampak kepanikan warga melarikan korban serangan itu ke rumah sakit terdekat untuk mendapatkan perawatan.
Sejauh ini tercatat ada 500 warga Palestina yang tewas.
Serangan yang disebut merupakan insiden paling berdarah di Gaza sejak Israel melancarkan operasi pengeboman tanpa henti menargetkan kelompok Hamas ini.
Mendapat banyak kecaman dari berbagai negara seperti Arab Saudi, Iran, dan Turki.
Presiden Palestina pun pada Selasa mengatakan serangan Israel yang menyasar rumah sakit di Gaza merupakan pembantaian.
هذه الليلة فاجعة كبيرة ومجزرة حرب بشعة لا يمكن السكوت عنها أو أن نجعلها تمر دون حساب.
الليلة تم قصف مستشفى المعمداني في مدينة غزة من قبل إسرائيل.
Senada, utusan khusus Palestina untuk Perserikatan Bangsa-Bangsa Riyad Mansyur pada Selasa.
Mengutuk serangan Israel serta mendesak Presiden Amerika Serikat Joe Biden.
Untuk membantu meminta Israel menghentikan pembantaian terhadap warga Palestina.
Seperti yang diketahui, usai Hamas meluncurkan ribuan roket ke wilayah Israel.
Pemerintah Amerika Serikat menyatakan akan mendukung Israel menyerang Hamas di Gaza.
jangan mengecewakan dua juta orang palestina dan mengecewakan mereka ke arah jordan
Take place. Do not displace 2 million Palestinians and push them in the direction of Jordan. And then let's begin a political horizon, as our brother from Egypt has indicated. We need a political process that
Will end the occupation as quickly as possible and to implement the global consensus on the two-state solution. Meski demikian, militer Israel membantah bertanggung jawab atas serangan.
Di rumah sakit Gaza. Melalui intelijen militernya, mereka mengklaim rumah sakit itu terkena serangan roket.